Berikutnya, Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir menyatakan smelter PT Freeport yang akan dibangun di kawasan ekonomi khusus di Gresik, Jawa Timur.
Ditargetkan memproduksi 35 ton emas per tahun dengan nilai transaksi Rp30 triliun.
Hal ini disampaikan oleh Erick Thohir saat mendampingi Presiden Joko Widodo dalam peletakan batu pertama.
Pembangunan smelter di Gresik pada Selasa pagi.
Kenaikan harga, dan juga efisiensi.
Erick berharap selain meningkatkan pendapatan Freeport,
Pembangunan smelter dapat menyerap 40.000 tenaga kerja di kawasan ekonomi khusus Gresik. Bahwa memang smelter ini akan melakukan investasi 42 triliun yang fungsinya tidak lain sebagai fasilitas pemurnian tembaga untuk menghasilkan katoda tembaga dan juga fasilitas pemurnian logam berharga menghasilkan.
Perak, dan tentu logam berharga lainnya, sehingga nanti kita bisa menghasilkan rata-rata produksi 35 ton daripada emas per tahun yang nilai transaksinya kurang lebih 30 triliun.